Tante, saya masih balik ke kantor karena ada file yang ketinggalan.
Aduh, sayang, kamu teh emang cantik banget.
Pantesan cowok-cowok tuh pada rebutan memilikin kamu.
Dan aku emang beruntung.
Kalau nantinya aku jadi suami kamu.
Kamu emang benar-benar culun.
Abis ini, kamu akan jatuh kasihan dan iba sama aku.
Dan makin kesel dengan Nona.
Dia melakukan semuanya.
Dia berkorban cuma demi Nona.
Kenapa aku nggak?
Gak merasakan sesuatu getaran dekat Tanya ya?
Aku lupa jemput Nona lagi.
Pak, di kantor masih ada orang nggak, Pak?
Makasih, Pak ya.
Nona udah pulang.
Ah.
Dia marah sama aku deh.
Kenapa jadi lupa sih jemput Nona? Aduh.
aku rindu kabanya lebih banget dari tempat lain
walau jadi sama bapak jetty

Mimpi lagi. Lu jangan salah paham dulu. Gua nggak ngapa-ngapain dia.
Serius. Jody, gue minta maaf sama lo. Karena dulu gue kasar.
Sama lo. Oh, jadi ini semua lo yang atur? Ya, memang ini semua.
Memang jodoh yang paling tepat buat adik gue. Tapi gue minta.
Lu manfaatin keadaan ini baik-baik.
Karena masih banyak cowok lain yang mau deket sama dia.
Dan lo juga tahu kan mengenai Nara?
Lu juga tahu soal Nara?
Ya, artinya sekarang lu ngerti kan maksud gue, ya.
Ini kesempatan satu-satunya.
Biar ya ada sedikit lah.
Rasa terima kasih gue.
Bagus kalau gitu.
Eh, tapi dengar lo ya.
Gue nggak nyuruh lo ngapa-ngapain adik gue ya.
Lo boleh manfaatin keadaan ini.
Artinya, cowok cewek berdua di kamar.
Gak ada masalah itu.
Tapi awas lo sampai berani nyentuh adik gue.
Gue awasin lo dari luar ya.
Si Nona tidur karena gue kasih obat tidur.
Lu utang lu sama gua.
Pokoknya gue akan manfaatkan situasi ini sebaik mungkin.
Kita emang di
Takdirin untuk bersatu.
Assalamualaikum.
Itu berarti kamu benar-benar bawa berkah.
Ke hubungan Jody dan Nona.
Udah jam 11 malam.
Tante, saya masih balik ke kantor.
Karena ada file yang ketinggalan.
Aduh, sayang kamu teh emang cantik banget.
Pantesan cowok-cowok tuh pada rebutan.
Dan aku emang beruntung.
Kalau nantinya aku jadi suami kamu.
Dan pastinya aku akan jadi suami kamu.
Syukurlah kamu masih tidur.
Besok pagi begitu kamu bangun,
Kamu tidak akan menemukan alasan lain.
Untuk tidak menikah sama aku.
Kamu jangan bangun sampai pagi ya.
Aku mau kamar mandi dulu sebentar.
Kamu tahu Jody di mana?
Aku emang diberi kerjaan di sini.
Dan juga tempat tinggal sementara.
Tetap aja aku bukan babysitternya Jody ya.
Saya menolong kamu bukan buat charity.
Atau tanpa imbalan.
Mulai sekarang kamu harus laporkan pada saya.
Kalau Jody masih ketemu sama Winona.
Sepertinya saya salah strategi.
Mungkin aja mereka ngandalin saya.